Pemerintah Indonesia sedang menyiapkan program vaksinasi COVID-19 untuk jutaan penduduknya.
Nah, apakah program vaksinasi ini nantinya akan efektif untuk semua kalangan?
Salah satunya yang dipertanyakan adalah efektivitas vaksinasi ini untuk pengidap autoimun.
Penyakit autoimun adalah keadaan saat sistem kekebalan tubuh secara keliru menyerang sel-sel sehat.
Padahal seharusnya sistem kekebalan tubuh berperan sebagai pelindung sel sehat manusia.
Dari serangan bakteri, virus, dan mikroorganisme jahat lainnya.
Jenis penyakit autoimun beragam.
Beberapa di antaranya adalah penyakit lupus, psoriasis, Graves, rematik sendi, dan sirosis.
Konsultan alergi imunologi Sukamto Kusnu mengatakan,
Penderita penyakit autoimun belum layak menjadi penerima vaksin COVID-19.
Menurut dokter spesialis penyakit dalam ini, uji klinis vaksin COVID yang sudah memasuki tahap ketiga.
Tidak menyertakan penderita penyakit autoimun sebagai objek penelitian.
Sehingga, keamanan dan efektivitas vaksin COVID belum terjamin jika diberikan kepada penderita penyakit autoimun.
Untuk vaksinasi yang diberikan pada mereka yang penyandang autoimun itu.
Menyatakan belum layak atau sebaiknya tidak diberikan dulu.
Sampai ada bukti-bukti keamanan dan efektivitasnya bagi mereka.
Karena pada penyandang autoimun itu tidak masuk dalam penelitian.
Maka kita juga tidak bisa mengatakan bahwa vaksin ini aman atau tidak aman.
Kiara Lionel Salim sudah mengidap penyakit.
Autoimun psoriasis selama 12 tahun.
Wanita berusia 22 tahun ini mengaku tidak heran mendengar kabar bahwa vaksin COVID.
Belum direkomendasikan bagi para penderita penyakit autoimun.
Agar kondisi gangguan autoimunnya terkendali, sekaligus menghindari infeksi COVID-19.
Kiara rutin mengkonsumsi obat dan vitamin dari dokter, menerapkan 3M.
Dan mengurangi bertemu orang lain di luar rumah.
Vitamin D3, berjemur, terus kita sendiri juga.
Harapannya juga kalau misalnya nanti walaupun udah ada vaksin,
Kalau misalnya sampai mulai kantor-kantor udah lebih banyak lagi buka.
Untungnya sekarang aku masih full WFH.
Ini sih berharap kebijakan dari kantor juga untuk mengerti.
Kalau misalnya memang karyawan-karyawan yang memiliki autoimun itu sendiri.
Bolehlah, maksudnya diizinkan untuk bekerja dari rumah dulu.
Persatuan Dokter Penyakit Dalam terus mendorong.
Agar vaksinasi COVID-19 bisa menyentuh seluruh lapisan masyarakat.
Sambil menunggu penelitian yang terjamin.
Para penderita gangguan autoimun diimbau tidak berhenti mengkonsumsi obat anjuran dokter.
Dan selalu menerapkan pola hidup sehat, baik jasmani maupun rohani.